Supaya sidang MK yang masih berjalan ini bisa berjalan dengan lancar.
Masih berjalan, kita terus memberikan perhatian.
Supaya sidang MK yang masih berjalan ini bisa berjalan dengan lancar.
Oke, ada himbauan nggak sih Pak? Kan kayak hari ini aja ada aksi-aksi dari masing-masing pendukung, ada himbauan.
Tetap mengawal MK ini dengan damai?
Kita juga akan dengarkan ya, apa yang mereka sampaikan.
Namun sidang ini kan harus kita amankan terus berjalan.
Ya, itu saya kira normal.
Ya, cukup ya.
Ya.
Kalau namanya satu kegiatan, kita kan pasti ada mitigasinya.
Ya, mitigasi ya kita tetap menjaga keamanan.
Kemudian kita punya rencana-rencana aksi.
Supaya semuanya juga aman, damai, dan terlindungi semuanya.